Pemerintah akhirnya memutuskan tidak mencabut Undang-Undang ITE.
Sebelumnya, sejumlah kelompok masyarakat mendesak pemerintah untuk merevisi atau mencabut Undang-Undang ITE.
Karena dinilai menimbulkan polemik di tengah publik hingga Presiden Joko Widodo sempat meminta untuk mengkaji kembali Undang-Undang ITE.
Menko Polhukam Mahfud MD menilai Undang-Undang ITE masih dibutuhkan di era dunia digital.
Apa sebenarnya hasil kajian dari tim pengkaji Undang-Undang ITE?
Dan mengapa memilih untuk mempertahankan Undang-Undang ITE di tengah dorongan publik untuk segera merevisi atau bahkan mencabutnya.
Saya akan berbincang langsung dengan Pak Sugeng Purnomo, Ketua Tim Pekaji Undang-Undang ITE.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat.
Baik, Pak Sugeng, kita akan langsung membahas karena kemarin Pak Menko sudah memutuskan.
Pemerintah memutuskan bahwa Undang-Undang ITE tetap dipertahankan, Pak.
Selama beberapa bulan terakhir kan ada tim kajian ya, yang Bapak pimpin juga.
Apakah dalam beberapa bulan terakhir Pak Sugeng memang hasil pengkajiannya menilai tidak ada pasal-pasal yang kemudian bermasalah?
Atau bagaimana Pak dalam beberapa bulan terakhir kajian yang dilakukan oleh tim pengkaji?
Iya, jadi tahapan yang dilakukan oleh tim kajian itu kan dimulai setelah kita mendapatkan pengarahan.
Dari Pak Menko.
Polhukam maupun Pak Menko Info, kita mengadakan FGD dengan mengundang berbagai pihak.
Dari para pihak yang kita undang untuk memberikan pendapat itu jumlahnya kira-kira ada 55 orang seluruhnya.
Dan itu tidak satupun narasumber kita menginginkan perlu dicabut.
Dan kita pada saat melakukan diskusi, kita juga.
Tidak berpendapat bahwa ini perlu dicabut.
Undang-undang ini memang sangat diperlukan untuk menjaga ruang digital kita tetap bersih, produktif, dan bermartabat.
Nah, dari hasil diskusi yang kita lakukan, maka yang diperlukan adalah untuk menyusun pedoman implementasinya.
Sehingga tidak terjadi penafsiran yang berbeda-beda.
Atau yang sering kita dengar adalah salah tafsir.
Jadi itu yang dapat kita hasilkan di samping tim juga berpendapat Undang-Undang ITE ini perlu dilakukan revisi nantinya.
Tapi kita memberikan rekomendasi itu kepada Pak Menko dan tentunya nanti untuk perubahan ada tahapan-tahapan yang memang itu menjadi tahapan yang katakanlah bertahap dilakukan.
Pak Sugeng, artinya ada pihak-pihak yang diundang untuk FGD.
Siapa saja Pak kelompok-kelompok masyarakat atau lembaga yang kemudian diundang?
Karena kan ada banyak pihak yang menaruh perhatian penuh terhadap Undang-Undang ITE.
Ada kelompok-kelompok LSM masyarakat juga yang selama ini kita dengar mereka cukup vokal untuk merevisi atau meminta untuk dicabut.
Apakah kelompok tersebut juga menjadi bagian yang diundang, Pak Sugeng?
Awalnya pada saat kita memulai itu.
Setelah mendapatkan pengarahan dari Pak Menko Polhukam maupun dari Pak Menko Info.
Kemudian kita mendapatkan pembekalan dari Pak Wamenkumham, Prof. Edi Herit.
Dan selanjutnya kita juga mendapatkan penyampaian materi dari Ketua Harian Kompolnas.
Nah, selebihnya kita mengundang ada kelompok pelapor dan terlapor yang berhubungan dengan Undang-Undang ITE.
Kemudian dari kelompok aktivis, masyarakat sipil, dan aktif dan praktisi itu ada 13 orang.
Kemudian dari kelompok pers itu ada 4 orang, termasuk ada LBH pers di dalamnya.
Kemudian kelompok akademisi itu ada 8 orang.
Itu ada beberapa yang dari luar Jakarta juga yang kita undang, termasuk ada Solo dan Jogja.
Termasuk Bandung, selain Jakarta sendiri tentunya.
Kemudian dari kelompok DPR atau partai politik ada 3 orang dan kementerian lembaga ada 11 orang. Nah, jadi dari hasil diskusi dengan para narasumber itu pada prinsipnya adalah.
Undang-undang ini tetap diperlukan untuk menjaga ruang digital kita tetap baik.
Jadi pertimbangan utama atau menjadi dasar kemudian tidak mencabut.
undang undang ini tetap diperlukan untuk menjaga ruang digital kita tetap baik
Untuk menjaga ruang digital yang kemarin juga sempat disampaikan oleh Pak Menko.
Polhukam Pak Mahfud MD.
Selama ini Pak Sugeng, pasal 27 sampai dengan 29 ini dianggap pasal yang karet.
Multitafsir juga terkait dengan pencemaran nama baik dan juga penistaan agama.
Nah, untuk pasal-pasal yang sensitif atau yang kerap kali memicu polemik di tengah publik ini,
Apa hasil kajiannya Pak? Apakah kemudian ini masalah penafsiran saja?
Atau memang pasalnya tidak ada atau.
Undang-undangnya ataupun pasalnya tidak ada yang salah.
Jadi begini, pertama saya ingin menjelaskan dari sisi implementasinya.
Nah, di dalam implementasi ini kita menemukan ada penafsiran yang tidak sama.
Antara satu aparat penegak hukum dengan aparat penegak hukum lain.
Dan kita merasakan ada implementasi yang tidak tepat.
Maka tim berpendapat ini perlu disusun pedoman.
Untuk implementasinya sehingga tidak terjadi yang kita sudah sama-sama tahu.
Banyak pihak mengatakan multitafsir, implementasi yang tidak tepat, dan lain-lain.
Nah, pedoman ini disusun untuk menjadi katakanlah bagian.
Dari penegakan hukum di Undang-Undang ITE sehingga tidak terjadi lagi multitafsir.
Atau di dalam implementasinya menghindarkan dari hal hal yang dianggap.
Nah, di samping itu, tim kajian juga berpendapat di dalam diskusi.
Dan akhirnya itu menjadi salah satu rekomendasinya juga.
Bahwa pasal-pasal tertentu di dalam Undang-Undang ITE kita.
Itu perlu dilakukan revisi.
Kenapa dilakukan revisi?
Pertama untuk memperjelas.
Dan yang kedua memang kita juga mempertimbangkan putusan Mahkamah Konstitusi.
Nomor 50 tahun 2008 maupun putusan Mahkamah Konstitusi.
Nomor 76 tahun 2007.
Ini kan dinamika di dalam penegakan hukumnya.
Nah, ini perlu kita sesuaikan sehingga kita merekomendasikan untuk dilakukan revisi.
Pasal-pasal tertentu di dalam Undang-Undang ITE.
Pasal-pasal tertentu itu apa saja, Pak Sugeng?
Pasal-pasal tertentu itu yang perlu dilakukan revisi ya.
Kalau saya bicara revisi, itu mulai pasal 27 ayat 1, ayat 3.
Ayat 4, kemudian pasal 28 ayat 1 ayat 2, pasal 29.
Kemudian pasal 36, kemudian ada lagi pasal 45, 45A, 45B.
Itu yang kita usulkan untuk direvisi.
Nah, di samping itu, tim juga mengusulkan untuk mereformulasi ketentuan pasal 14 dan 15.
Undang-Undang 146 yang selama ini juga menjadi sorotan.
Narasumber kita dan menjadi polemik di dalam diskusi diskusi di tengah masyarakat.
Sehingga kita mengusulkan untuk direformulasi dan ditempatkan di posisi pasal 45C.
Seandainya nanti dilakukan revisinya.
Oke, artinya kalau kemudian tadi Pak Sugeng mengatakan ada pasal-pasal juga yang perlu direvisi.
Mengapa kemudian ujungnya kita tahu bahwa tidak ada revisi yang cukup besar?
Dalam undang-undang ini.
Hanya minor saja revisinya soal frasa misalnya atau penambahan pasal.
Kalau ini dikatakan revisi minor, ya itu artinya begini.
Tidak seluruhnya pasal-pasal itu kita revisi.
Karena begini, pasal-pasal yang mengatur tentang perbuatan yang dilarang dan diatur dengan ancaman pidana.
Itu bukan hanya pasal 27 sampai 29 kemudian ditambah pasal 36.
Tapi ada pasal 30, pasal 31.
Pasal 32 sampai 34.
Nah, maka kita tidak menganggap jadi persoalan pasal-pasal di atas pasal 30.
Nah, sehingga kita berpendapat yang perlu dilakukan revisi terbatas adalah pasal 27, 28, dan 29.
Oke, jadi pasal revisi terbatas 27, 28, dan juga 29.
Nah, pada akhirnya.
Ditambah tadi saya sudah terangkan,
Ditambah lagi pasal 36.
Pasal 36 ini tidak mengatur secara spesifik tentang perbuatan yang dilarang.
Tapi dalam kondisi tertentu.
Ancaman pidananya diperberat menjadi 12 tahun.
Kalau menimbulkan kerugian.
Nah, ini kita perjelas di dalam revisinya itu.
Kerugian itu kerugian seperti apa?
Nah, untuk pasal-pasal yang tadi dijelaskan, Pak,
27, 28, 29 itu bentuk revisinya seperti apa?
Karena yang kemudian kita dengar kemarin.
Tampaknya tidak ada revisi.
Pada pasal-pasal ini, Pak?
Hanya kemudian dibuat saja panduannya nanti.
Itu kan memang di dalam tim kajian itu kita dibagi dalam dua subtim.
Subtim 1 itu untuk mempersiapkan pedoman implementasinya.
Subtim 2 bertugas untuk mengkaji substansi dari pasal-pasal Undang-Undang ITE ini.
Kemudian nanti menentukan perlu tidaknya dilakukan.
Jadi kalau hasil keseluruhan dari tim kajian ini adalah.
Subtim 1 telah menyusun pedoman implementasinya.
Adalah pedoman implementasi dari Undang-Undang ITE yang sekarang ini ada.
Jadi pedoman implementasi yang disusun oleh Subtim 1 ini adalah
mulai pasal dua puluh tujuh dua puluh delapan dua puluh sembilan
Nah, ini sangat diperlukan sehingga pada saat ke depan.
Penegakan hukum yang terkait dengan Undang-Undang ITE ini.
Ada pedoman yang sama.
Tapi yang perlu dipahami begini.
Pedoman yang disusun ini nanti tidak akan berlaku apabila belum ditindaklanjuti dengan surat keputusan bersama.
Makanya tim merekomendasikan setelah ini.
Ada pertemuan antara aparat penegak hukum.
Yaitu aparat penegak hukum yang ada di Kemenkominfo.
Karena mereka juga punya PPNS.
Kemudian dengan kepolisian dan kejaksaan.
Nah, pertemuan tiga lembaga ini nanti diwujudkan dalam bentuk surat keputusan bersama.
Yang mengatur tentang pedoman implementasi dari Undang-Undang ITE.
Nah, ini nanti diharapkan bisa menjadi pegangan dari teman-teman aparat penegak hukum.
Penyidik maupun penuntut umum di dalam melaksanakan Undang-Undang ITE.
Kemudian untuk subtim 2.
Tadi sudah saya sampaikan.
Mengkaji tentang substansi undang-undangnya.
Nah, kita melihat ternyata memang perlu ada perubahan.
Di antaranya adalah ada putusan Mahkamah Konstitusi yang perlu ada perubahan memang di dalam undang-undang itu.
Misalnya putusan Mahkamah Konstitusi nomor 50 tahun 2008.
nomor tujuh puluh enam tahun dua ribu tujuh belas
Itu perlu dijabarkan lebih lanjut.
Sehingga di dalam formulasi dari pasal pasal.
Yang katakanlah selama ini menjadi sorotan banyak pihak.
Itu bisa menjadi lebih jelas.
Pak Sugeng, jadi artinya nanti akan ada semacam pedoman tafsir begitu ya.
Yang disepakati oleh tiga lembaga kalau saya tidak salah. Itu.
Itu kemudian hasil konversi kemarin kan ya Pak.
Artinya nanti undang-undangnya tetap ada, undang-undang ITE tetap ada.
Tapi kemudian ada tafsir-tafsir yang menjelaskan agar tidak terjadi kekacauan lagi di ruang publik. Begitu Pak Sugeng?
Saya tidak bisa mengatakan tafsir ya. Kalau undang-undang tidak boleh ditafsirkan.
Tetapi ini adalah pedoman pada saat implementasi dari pasal pasal yang dipersoalkan.
seperti tadi saya sampaikan mulai pasal dua puluh tujuh dua puluh delapan dua puluh sembilan
Kita sudah susun pedoman untuk implementasinya.
Sehingga ada keseragaman di dalam penegakan hukum yang terkait dengan pasal pasal tersebut.
Oke, baik. Pak Sugeng terakhir.
Karena sejak kemudian ini ada angin revisi begitu ya di awal.
Saya juga ingat beberapa waktu yang lalu kita wawancara juga dengan Pak Sugeng ketika awal dibentuk tim pengkaji ini.
Kan ada semacam harapan dari sejumlah kalangan agar kemudian direvisi atau mungkin dicabut pasal-pasal yang dianggap karet tadi itu.
Tapi juga sejak awal sudah dirasa bahwa rasanya tim ini memang lebih banyak orang orang yang pro terhadap undang undang ITE.
Nah, ini kan sudah ada hasilnya, Pak.
Ini mungkin Anda perlu juga menjawab.
Kepada sebagian publik yang merasa bahwa sejak awal memang tampaknya ini akan dibuat buku panduan saja.
Tidak akan ada pencabutan atau bahkan revisi.
Apa jawaban Anda, Pak Sugeng?
Jawaban saya cuma satu.
Karena hasil kerja tim ini sudah diserahkan kepada Pak Menko Polhukam yang telah memberikan perintah kepada tim.
Dan salah satu rekomendasi dari tim ini bukan hanya terkait masalah pedoman implementasi.
Kita memang merekomendasikan untuk dilakukan revisi.
Untuk dilakukan reformasi ulang.
Formulasi dari pasal-pasal yang dari banyak kalangan dikatakan itu bermasalah.
Mulai pasal 27, 28, 29, pasal 36.
Bahkan tim juga merekomendasikan untuk memformulasi ulang pasal 14 dan 15 Undang-Undang 145.
Yang terkait dengan penyebaran berita bohong.
Jadi kita tidak hanya menyasar yang ada di Undang-Undang ITE.
Termasuk Undang-Undang 146 yang itu juga menjadi sorotan publik.
Kita juga mengusulkan dari kajian kita, kita mengusulkan untuk direformulasi kembali.
Jadi sekarang kita akan menunggu panduannya seperti apa ya Pak Sugeng untuk kemudian bisa digunakan dalam hal penegakan hukum.
Terima kasih banyak Pak Sugeng Purnomo sudah berbagi perspektif dan juga menjawab beberapa pertanyaan kami berkaitan dengan revisi Undang-Undang ITE.
Kita akan tunggu seperti apa buku panduan yang akan dibuat.
Terima kasih Pak Sugeng Purnomo, Ketua Tim Pekaji Undang-Undang ITE.
Sehat selalu, Pak.
Terima kasih Mas Rehat, sehat selalu.
Dan Newscast akan segera kembali sesaat lagi, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.